Kejaksaan Agung menahan Direktorat Jenderal Pembinaan Masyarakat Kementerian Agama Dasikin.
Terkait korupsi pengadaan buku pelajaran agama Buddha tahun anggaran 2020.
Penahanan dilakukan setelah Dasikin diperiksa selama 5 jam oleh penyidik pidana khusus Kejaksaan Agung.
Senin sore, Jampidsus memeriksa bekas Dirjen Agustinus Joko Wuryanto.
Dan Dirjen Bimas Buddha Kementerian Agama Dasikin sebagai saksi untuk menetapkan tersangka baru.
Penyidik memeriksa Agustinus Joko Wuryanto sebagai saksi untuk Dasikin.
Setelah 5 jam diperiksa, Dasikin yang saat itu menjabat sebagai Sesdirjen.
Akhirnya ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung.
Dasikin diduga melakukan korupsi senilai 4,7 miliar rupiah.
Waktu kasus ini bergulir 2012, yang bersangkutan Sesdijen.
Sekarang dia menjadi dirjen Bimas Budaya.